Skuad Garuda Muda tampil lebih dominan menguasai bola sejak babak pertama dalam pertandingan yang digelar di Stadion Patriot Candrabhaga, Bekasi, Jawa Barat, Sabtu malam.
Anak-anak asuh Sinteyong pun menampilkan permainan yang apik, baik saat bertahan, menyerang, maupun dalam momen-momen transisi.
Akan tetapi, pengambilan keputusan yang kerap salah ketika penetrasi ke area pertahanan lawan dan finishing yang kurang akurat membuat Marselino Ferdinan dan kawan-kawan harus puas dengan hasil seri.
Pelatih kepala Shin Tae-yong pun mengakui anak-anak asuhnya perlu memperbaiki penyelesaian akhir mereka pada pertandingan berikutnya. 어,
pelatih kepala sinteyong pun mengakui anak anak asusnya perlu memperbaiki penyelesaian akhir mereka pada pertandingan berikutnya
pelatih kepala sinteyong pun mengakui anak anak asusnya perlu memperbaiki penyelesaian akhir mereka pada pertandingan berikutnya
Apa taktik strategi yang dikasih Coach Shin itu sih dari saya. Dan untuk lolos dari fase grup ini, saya rasa kita mampu kalau kita bisa bekerja keras dan motivasi tinggi itu sih. Skuad Garuda Nusantara akan menghadapi Brunei Darussalam pada pertandingan kedua Senin 4 Juli 2022 nanti di stadion yang sama. Diego Basro, Probokus Hartoyo, Bekasi, Jawa Barat.